Puluhan penghobi layang-layang di Kabupaten Tulungagung Minggu pagi menggelar festival layang-layang di Pantai Dlodo.
Aneka model layang-layang ditampilkan untuk menghibur para wisatawan.
Salah satu yang menjadi pusat perhatian adalah layangan naga raksasa dengan panjang mencapai 100 meter.
Nah, seperti apa layang-layang raksasa ini? Berikut liputannya.
Puluhan penghobi layang-layang yang tergabung dalam komunitas Petung Pelayang Tulung Agung Minggu sore menggelar festival layang-layang di Pantai Dlodo, Desa Rejosari, Kecamatan Kalidawir, Kabupaten Tulungagung.
Berbagai jenis layang layang dengan berbagai karakter dan tema mereka bawa untuk diterbangkan di pantai.
Ada jenis layang-layang dua dimensi berbentuk tokoh pewayangan Kresna, ikan, dan kotak warna-warni.
Langit biru di atas pantai.
Lodo pun berubah menjadi warna warni berhiaskan berbagai macam bentuk dan jenis layang layang hias.
Berbagai jenis layang-layang hias ini pun menjadi hiburan tersendiri bagi ratusan wisatawan Pantai Dlodo selain menikmati keindahan alam pantai yang masih alami.
Dan salah satu layangan yang menjadi pusat perhatian pengunjung adalah layangan tiga dimensi berbentuk naga raksasa dengan panjang mencapai 100 meter.
Untuk menerbangkan layang layang jenis ini diperlukan bantuan tenaga beberapa orang.
Namun begitu diterbangkan, layangan ini terlihat gagah dan artistik membelah langit Pantai Dlodo.
Sulit nggak menerbangkannya?
Ya, sebenarnya mudah, Mas. Ini tergantung anginnya aja.
Festival layang layang ini sendiri digelar sebagai ajang promosi Pantai Dlodo sebagai salah satu wisata pantai baru di Tulung Agung.
Kita mengadakan layangan bareng, naikkan layangan bareng untuk mempromosikan, membantu mempromosikan.

Festival layang layang ini rencananya akan digelar secara berkala di berbagai tempat wisata di Tulung Agung.
Dengan digelarnya festival ini, diharapkan masyarakat mengetahui keberadaan tempat wisata baru di Tulung Agung, terutama wisata pantainya.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.